Kamu jangan sedih ya. Oma bantuin Rena nanti ya.
Jangan sedih dong.
Ya udah Rena, biar Om yang antar ya.
Yuk. Semangat, Raina. Yeay, semangat kan udah ditemenin sama Oma nanti.
Makasih ya Michi ya, kamu udah mau nginep, temenin tante sama Rena.
Sama-sama, Tante. Aku juga seneng kok nemenin Tante.
Ya udah, aku berangkat dulu ya, Tante.
Yaudah, take care ya. Selamat kerja.
Bener nih gak sarapan?
Aduh, aduh, aduh, cucu oma.
Udah wangi lagi, udah wangi banget.
Nih, ini dia.
Terima kasih. Ayo.
Jadi kan temanin aku hias sepeda.
Jadi opa gak bisa temenin Rena.
Mau temenin hias sepeda ya.
Pak Randy sudah sampai, sekarang lagi tunggu di ruang tamu.
Udah sarapan dulu ya.
Selesai sarapan kita jalan ya.
Kasian si gemoy.
Tadi udah semangat banget mau berangkat ke sekolah.
Buat lomba hias sepeda rame-rame sama opa omanya.
Eh, sekarang jadi nggak semangat.
Ya, makasih ya.
Senyum kan ibadah, Mas.
Apalagi senyumnya sama Mas Randy ku sayang, ya kan?
Kok mukanya sedih kayak gitu, kenapa?
Katanya Oma, Opa gak jadi temanin aku.
Ya, sepeda di sekolah.
Gimana kalau Miss Kiki sama Om Randy yang nanti nemenin Rena hias sepeda?
Kan Miss Kiki sama Om Randy kan mama papa gantinya Reina di cadangan.
Boleh nggak ya? Coba Oma tanya dulu ya sama Miss Erina.
Iya, Bu.
Ide bagus kamu, Ki ya.
Sebentar, Oma telepon Miss Erina dulu ya.
Sorry, saya mau nanya soal acara hias sepeda hari ini.
Berhubung mama papanya Rena sedang liburan.
Dan kebetulan opanya Rena juga sedang sakit.
Boleh nggak sekiranya Rena bawa kerabat keluarga lain?
Misalnya teman keluarga.
Maaf Bu Rosa, sebenarnya acara ini untuk keluarga.
Jadi murid harus didampingi oleh orang-orang yang punya hubungan keluarga ya, Bu.
Boleh orang tua, kakak, adik, om, tante, kakek, nenek.
Karena ini kan acara keluarga.
Oke kalau gitu. Yaudah.
Miss Kiki sama Om Randy gak bisa ikut hias sepeda ya.
Kamu jangan sedih ya. Oma bantuin Rena nanti ya.
Jangan sedih dong.
Ya udah Rena, biar Om yang antar ya.
Yuk. Semangat Raina. Yeay, semangat udah ditemenin sama.
Mau modus, nggak dibolehin sama sekolahnya Reina.
Gagal deh Kiki jadi mama-mamanya Reina.
Duh, semoga gak lama di sini.
Gue harus cepet amanin foto itu biar gue bisa tenang.
Siapa ya? Pagi-pagi ada tamu.
Aku taruh piring dulu deh.
Eh, kalian udah pulang?
Makanya daripada Elsa kepikiran, kita langsung ke sini buat jenguk.
Pasti Elsa sebenarnya mau cepet-cepet pulang untuk ambil foto itu di mertuanya.
Ya udah kalian masuk duluan ya, Mama mau ke dapur.
Justru kita malah tenang ngeliat kondisi papa langsung kayak gini.
Tadi udah minum obat, sebentar lagi juga demamnya turun.
Hari ini kan ada acara di sekolahnya Rena.
Tadinya papa udah janji sama dia untuk datang ke sekolahnya Rena.
Barusan papa batalin.
Rupanya setelah aku bilang gak bisa.
Bu Rosa minta tolong sama Papa Surya buat nemenin Rena.
Jadi nggak ada yang nemenin Rena, Pak?
Ya, gak ada yang nemenin dia.
Pasti dia sedih sekali.
Yang datang ke sekolahnya Rena, temenin Rena.
Pasti Rena akan senang sekali.
Sebenarnya sih lebih baik.
Lebih baik buat aku untuk tidak berdekatan dengan Rena.
Supaya aku juga gak semakin larut dalam kekecewaan.
Kalau ternyata Rena bukan anak aku.
Tapi anak Andin dan Roy.
Tapi sekarang kalau aku tolak.
Papa kenapa sih malah minta gue?
Dia kan masih kecewa soal Reina.
Mungkin Nino gak mau terlalu deket sama Reina.
Nanti kita dari sini langsung ke sekolahnya.
ya kan sa
Kan sa?
mungkin nino akan ke sekolahnya
aku mau ke sekolahnya
aku mau ke sekolahnya
aku mau ke sekolahnya